Mbak, apa benar waktu aku kecelakaan, Mbak ninggalin aku begitu aja? Eh, anak kecil.
mbak apa benar waktu aku kecelakaan mbak ninggalin aku begitu aja
Tapi tolong juga bilangin sama anak bapak dan anak-anak yang lain. Jangan suka gangguin Lara.
Ya deh, enak, kita pulang yuk.
Dek, sana dek, pulang.
Udah, nanti Om ganti ya.
Sama yang baru, yang bagus.
Iya, iya nanti.
Nanti Om Gustaf ganti sama yang sama, mirip banget sama ibu. Boneka ibu, ya. Mau ya?
Yuk, kita masuk.
Lihat ini siapa yang datang.
Masih inget kan?
Selamat datang, Bu Dewi.
Bu Dewi, Bu Dewi apa kabar?
Bu Dewi, kita semua udah kangen banget sama Bu Dewi.
Iya, Ibu juga kangen sama kalian.
Selama ibu sakit, kalian belajar yang rajin kan?
Aduh, anak-anak, adik-adik, maaf ya saya terlambat.

Mbak Lila, kok Mbak ada di sini?
Oh, aku belum bilang sama kamu ya.
Selama kamu nggak ada, Lila yang ngajarin anak-anak.

Tuh lihat, udah banyak perubahan kan?
Iya, banyak sekali yang berubah ya.
Pokoknya yang ngerubah itu semuanya lila.
Dia bikin tempat ini senyaman mungkin buat anak-anak ini.
Sayang, berangkat ya.

Kamu udah di sini.
Ibu mau nanya sama Lila, Ibu nanti sore kan mau arisan.
Mau nanya kira-kira baju yang cocok buat ibu tuh yang mana gitu.
Yang itu aja, Bu.
Kak, sini.
Lah, ibu nanti sore mau arisan.
Kira-kira menurut kamu ibu pakai baju yang mana ya?
Kayaknya yang coklat ya, Bu ya.
Iya ya bener.
Ya udah coklat aja kalau gitu.
Kamu teh emang paling pinter mantesin warna.
Arisan buat nanti sore.
Nggak sekalian dipilihin aja buat jilbab sama itunya tasnya?
Lila, besok kan di sekolahan Sita ada makan siang bersama tuh.
Nah, Sita kebagian bawa kue-kue kalau nggak salah ya.
Biar Dewi bantu bikin kue ya.
Eh, nggak usah, Wi.
Tadi aku udah pesen.
Itu kue kesukaannya Sita.
Nanti tinggal dianterin aja kok.
Bagus deh kalau gitu.
Kamu memang cekatan sekali.
Untung ada kamu.
Saya tolong didorong ke teras ya.
Maya pengen ngomong sesuatu.
Tapi Mas Satria jangan pikir yang enggak-enggak ya.
Kalau misalnya ada yang nanya soal hubungan kita.
Ya, kamu bilang aja yang sebenarnya.
Yang sebenarnya itu kayak gimana, Mas?
Ya, yang sebenarnya ya.
Kita ini kan rekan kerja.
Terus kita ada hubungan keluarga kan?
Karena sepupu aku menikah sama sepupu kamu.
Iya mas, benar.
Aku tahu sebetulnya maksud kamu apa, Mai.
Aku belum siap membuka hati aku lagi.
Setidaknya buat saat ini. Lowi.
Kok di sini sendirian? Kamu nggak bantuin ibu kamu?
Lebih percaya sama pendapat Mbak Lila.
Aduh, Wi.
Aku jadi nggak enak.
Jujur aja, selama kamu koma yang gantiin kamu di sini semuanya aku.
Tapi aku nggak pernah mikir.
Aku nggak pernah nyangka kalau jadinya kayak gini.
Aku nggak tahu kalau kamu akan ngerasa tersisih seperti ini.
Benar, Mbak menyesal.
Soalnya kayaknya Mbak Lila seneng ngegantiin posisi aku.
Terutama perhatian Sita.
Aku mau pergi.
Mbak, tunggu, Mbak. Mbak!
apa benar wakil itu
Benar.
Waktu aku kecelakaan, Mbak ninggalin aku begitu aja.
Apa benar Mbak Lila sengaja ninggalin aku?
Kamu mikir aku sengaja ngelakuin semua itu?
Jadi benar, Mbak Lila benar-benar ninggalin aku.
Ya ampun, Wi.
Omongan kamu tuh benar-benar gak masuk akal.
Sekarang gini deh.
Kalau kamu jadi aku,
Jangan samakan Dewi sama Mbak Lila.
Kalau Dewi jadi Mbak Lila.
Dewi nggak akan meninggalkan seseorang yang habis kecelakaan.
Dewi hampir kehilangan semuanya gara-gara kecelakaan itu.
Dan Dewi udah kehilangan Sita.
Apa Mbak tega ngerebut semuanya dari Dewi?
Tunggu dulu, tunggu dulu.
Jadi omongan kamu barusan itu.
Kamu udah nuduh aku sengaja ngelakuin itu.
Jadi kamu pikir selama ini aku sengaja ninggalin kamu?
Suara Dewi sama.
Dewi, aku nggak nyangka.
Tusuk gigi nyangkut di rambut.
kamu punya pikiran seburuk itu tentang aku

Emangnya aku seburuk itu di mata kamu?
Wi, kamu teh kenapa? Hah?